Arus mudik masih berlangsung di Stasiun Senen Jakarta Pusat pada Minggu 23 April.
Ya, libur Lebaran tidak hanya dimanfaatkan masyarakat untuk mudik ke kampung halaman, namun juga untuk liburan.
Hari kedua Lebaran Idul Fitri di Stasiun Senen masih dipadati oleh para penumpang yang akan berpergian ke daerah.
Berdasarkan data dari PT KAI Daerah Operasional 1, sebanyak 23.700 penumpang telah berangkat dari Stasiun Senen pada 23 April.
Sementara itu, di Stasiun Gambir sebanyak 16.700 penumpang berangkat ke berbagai daerah.
Jika ditotalkan, terdapat 40.700 penumpang yang masih melakukan perjalanan dari Stasiun Gambir dan Stasiun Senen.
Angka ini menurun 10.000 penumpang jika dibandingkan tanggal sebelumnya 22 April.
Kan mumpung cuma libur panjang, cuma Lebaran, ya udah jadi dipakai buat jalan-jalan.
Tiketnya udah beli dari jauh-jauh hari sih, Mbak. Baru, maksudnya emang udah rencana pergi gini udah lama.